Memperingati Hari Armada Republik Indonesia ke-76 pada 5 Desember 2020.
TNI Angkatan Laut menggelar upacara peringatan di Armada 2 Surabaya pada hari ini.
Dan untuk mengetahui informasi selengkapnya,
Kami telah terhubung bersama koresponden CNN Indonesia Wida Subianto di Surabaya, Jawa Timur.
Wida, seperti apa persiapan ataupun jalannya upacara peringatan Hari Armada saat ini yang sedang berlangsung?
Ya, Yuda, jadi kalau memang dari kemarin ini kalau kita berada di Surabaya.
Ini memang gegap gempita dari perayaan dari Hari Armada.
Ini memang tampak begitu ramai begitu ya.
Meskipun dilaksanakan di tengah pandemi dengan pelaksanaan protokol kesehatan tentunya.
Dan saat ini saya berada di Dermaga Madura Koarmada 2.
Di mana ini masih menjadi rangkaian dari Hari Armada 2020.
Ini nanti tak kurang ada 1.020 personil ini melaksanakan upacara.
Kemudian juga masih dilanjutkan ada beberapa alutsista yang dipamerkan.
Dan untuk mengetahui rangkaian acara dari Hari Armada 2022.
Kita sudah.
Bersama dengan Panglima Koarmada II.
Bapak Panglima, boleh dijelaskan kalau kemarin kita melihat di Jalan Tunjungan Surabaya.
Yang kemudian memang dikonsep oleh pemerintah Kota Surabaya.
Sebagai kawasan restorasi baru untuk aktivitas jalan yang populer di Surabaya.
Kemarin kita melihat gegap gempita dari Navy Day.
Nah, kemudian hari ini upacara sebenarnya rangkaian dari perayaan Hari Armada.
Ini apa saja, Bapak Panglima?
Terima kasih, Mbak Wida.
Bahwa kita mengetahui bersama setiap tanggal 5 Desember.
Angkatan Laut melaksanakan Hari Armada.
Armada tahun ini, tahun 2021 ini kita pusatkan di Surabaya, di Koarmada 2.
Bahwa apa yang kita laksanakan ini adalah untuk memaknai bagaimana besarnya armada.
Dalam mengawal samudera untuk menegakkan kedaulatan negara kesatuan Republik Indonesia.
Dalam rangkaian ini kita tidak berhenti.
Tidak hanya kita melaksanakan upacara semata.
Tetapi juga kita melaksanakan rangkaian-rangkaian terkait dengan itu adalah.
Mulai dari vaksinasi, kemudian bagaimana kita memupuk persatuan, kesatuan seluruh personil TNI Angkatan Laut.
Yang sudah dicanangkan oleh Bapak Kasal.
Karena soliditas personil itu adalah untuk memajukan atau membangun kekuatan dari Angkatan Laut.
Apa yang kita laksanakan kemarin di Tunjungan Roma.
Jalan Tunjungan Surabaya adalah merupakan rangkaian dari kegiatan Armada.
Yang melibatkan seluruh jajaran Koarmada.
Mulai dari armada 1 yang berpusat di Jakarta.
Dan armada 3 yang ada di Sorong.
Apa yang kita laksanakan kemarin itu adalah untuk menunjukkan bahwa sebenarnya di Surabaya ini.
Adalah merupakan pusat Angkatan Laut.
Karena banyak institusi Angkatan Laut yang ada di Surabaya.
Mulai dari armada Kodiklatal, Puspenerbal, Akademi Angkatan Laut.
Kemudian ada Pasmar, ada STTAL.
Lengkap semua, sehingga mengapa kita mewarnai tunjungan Paskah tersebut.
Dengan kegiatan-kegiatan yang berkaitan dengan Angkatan Laut.
Kita melaksanakan upacara Hari Armada.
Yang sebenarnya jatuh pada tanggal 5.
Tetapi diundur tanggal 6 untuk pelaksanaan hari kerja.
Semua yang akan berpartisipasi adalah, kita lihat di belakang kita,
Di sebelah kanan kita ini ada Van Speijk.
Kemudian di tengah ini korvet kapal kita.
KRI Usman Harun yang dimiliki oleh Armada 3.
Kita gerakkan ke sini.
Kemudian personil-personil yang akan ikut di dalamnya.
Kita kerahkan 110 personil.
Kita gabungan juga dari Angkatan Udara Surabaya dan juga Jakarta.
Kemudian pasukan kita kurang lebih ada 12 kompi.
Sejumlah 1.100 personil.
Yang semuanya ini adalah untuk Memayu Bagio.
Kita menjunjung kebesaran Angkatan Laut.
Bahwa kita akan menunjukkan dunia.
Angkatan Laut begitu kuatnya.
Kemudian selain itu.
Apa yang kita tetapkan di sini adalah
Bahwa Bapak Kasal telah mencanangkan.
Bahwa kesatria laut adalah merupakan
Pengawal samudera yang harus kita junjung.
Sesuai dengan temanya adalah.
Pengawal Samudra untuk Indonesia Tumbuh Indonesia Maju.
Kalau kita berbicara mengenai itu.
Komponen utamanya di antaranya ini adalah sumber daya manusianya.
Dalam hal ini adalah prajurit, kemudian alutsistanya.
Kemarin juga ada alutsista yang dipamerkan untuk masyarakat.
Ini boleh disampaikan seperti apa saja alutsistanya.
Di sana ada alutsista yang kita ingin tunjukkan kepada masyarakat.
Kita mempunyai prajurit.
Yang begitu profesional untuk mengawal samudera.
Itu didukung oleh peralatan-peralatan.
Yang sebenarnya kita mengawaki peralatan tersebut.
Bahwa Angkatan Laut.
Itu syarat dengan teknologi.
Nah, untuk mengetahui tersebut,
Maka kita membawa alat-alat yang kita miliki.
Mulai dari kendaraan tempur marinir.
Kemudian apa yang dimiliki oleh Puspenerbal.
Apa yang dimiliki oleh Kodiklatal.
Apa yang dimiliki oleh Koarmada.
Sehingga masyarakat bisa mengetahui.
Inilah peralatan-peralatan yang kita miliki.
Selama kita melaksanakan operasi.
Bahwa nanti selesai upacara.
Bapak Kasal berkenan untuk melaksanakan dialog interaktif.
Untuk mengecek kesiapan pasukan-pasukan kita.
Yang sedang beroperasi.
Yang pertama adalah untuk melihat.
Bagaimana keberadaan dari satu kapal perang kita.
Yang ada di Libanon.
Kemudian itu adalah KRI Bung Tomo.
Kemudian satu kapal yang berada di Laut Natuna.
Maaf, tadi yang di Libanon adalah Sultan Iskandar Muda.
Yang di Natuna adalah untuk siaga tempur.
Adalah KRI Bung Tomo.
Kemudian di Ambalat.
Kita sudah siap di sana juga.
Selain Satgasmar dari Marinir.
Kita karena berkolaborasi dengan Angkatan Udara.
Juga kita akan menyapa.
Lanal-lanal yang ada di pulau-pulau terluar.
Dari mulai Sabang.
Dan juga ada di Timika.
Sehingga dari situ semua bahwa.
Yang paling penting adalah.
Bahwa hari ini adalah.
Kita mencanangkan satu latihan yang terpadu.
Yaitu latihan pasukan khusus terpadu.
Kita mengistilahkan jambore pasukan khusus.
Yaitu mulai dari
Kemudian Tan Taifur.
Kemudian dari Satbravo.
Kemudian ada Denjaga.
Jadi lengkap.
Semuanya hari ini kita demokan.
Para pasukan khusus ini.
Yang begitu mempunyai kemampuan yang sangat.
Dapat diandalkan untuk bisa mengawal.
Keberadaan kedaulatan Indonesia.
Dari latihan tersebut kita mengharapkan.
Adanya sinergitas interoperability.
Antara personil satu dengan lainnya saling mengenal.
Sehingga nantinya apabila ke depan.
Pasukan-pasukan tersebut dibutuhkan oleh negara.
Untuk tugas operasi.
Maka tidak ada kecanggungan di antara mereka.
Dan sudah terintegrasi.
Jiwa raga mereka untuk bisa melaksanakan tugas-tugas.
Yang memang itu merupakan tugas yang khusus.
Harus dilaksanakan oleh mereka.
Panglima, terima kasih atas waktunya.
Dan informasinya sekali lagi.
selamat hari armada dua ribu dua puluh satu
2021. Terima kasih, Mbak. Ya. Terima kasih. Ya.
Yuda, jadi memang saat ini saya berada
Di Dermaga Madura.
Koarmada 2.
Dan di sini menjadi pusat dari perayaan.
Dari Hari Armada 2021 ini.
Dan nantinya sekali lagi di sini.
Ada sekitar 1.020 personil.
Yang mengikuti upacara.
Dan tentunya juga ada.
Untuk para prajurit.
Yang telah melakukan kewajibannya.
Ini juga ada yang 24 tahun.
ada yang enam belas tahun
dan juga yang terpenting
Seperti disampaikan nanti.
Di tengah pandemi ini.
Upaya latihan dan juga komunikasi.
Diupayakan dengan protokol kesehatan.
Di antaranya dengan komunikasi virtual.
Yang pada hari ini.
Juga akan dilakukan kembali.
Untuk prajurit yang saat ini.
Sedang berada di daerah operasi.
Di antaranya ada yang di Lebanon.
Dan juga di Natuna.
Kembali ke studio, Yuda.
Baik, Wida Subianto.
Terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Selamat bertugas kembali.